Aku mendengar Rasa Wulan kabur dari Kadipaten.
Tugasmu menghadang Rasa.
Dan tugasku adalah mengacaukan Kadipaten.
Laki-laki sejati itu tidak menyerang dari belakang.
Aku merasakan karisma dan wibawa Adipati Tuban dalam diri Raden Sahid.
Dia benar-benar seperti ayahnya.
Dasar perempuan bodoh!
Orang yang kamu bela itu akan menjadi bumerang bagimu, Gandika.
Aku tidak sebodoh yang kamu kira.
Dan aku tidak akan pernah melepaskanmu.
Aku tidak ada waktu untuk meladenimu.
Kenapa kamu menahanku?
Kamu itu bisa mati di tangannya.
Aku tidak suka sesama manusia saling membunuh.
Ini sudah menjadi hukum alam.
Kalau kamu tidak berani membunuh orang yang jahat.
Maka kamu yang akan dibunuh.
Kamu mau apa lagi?
Saya mau mengucapkan terima kasih karena sudah menolongku.
Kamu berhutang nyawa padaku.
Saat ini aku belum bisa balas kebaikanmu.
Semoga Gusti Allah yang membalasnya.
Untuk nyawa tidak cukup hanya dibalas dengan ucapan terima kasih.
Saat kau memerlukan bantuan.
Aku akan balas membantu.
Sudah waktunya sholat.
إلا الله.

Aku membiarkan kamu mati di tangan Barda.
Aku.
Aku punya rencana baru.
Aku akan menyamar menjadi Raden Said.
Dan Raden Said akan mempertanggungjawabkan atas segala perbuatan.
Akan.
Kalian. Ayo rampas semua.
ayo rampas semua
sampai ketemu lagi
Siapa orang bertopeng itu?
Aku harus berguru lagi.
Aku ndak ingin menjadi orang yang lemah.
Sehingga bisa dikalahkan oleh orang-orang yang zalim.
Ke mana lagi aku harus menemukan Kang Mas Said? Sancaloka. Aku mendengar